Nah, itu tadi ya. Jadi sekarang boleh-boleh saja nih mumpung harinya satu hari dalam setahun.
Oke, boleh berarti ya.
Boleh kamu beli apa aja silahkan, silahkan nanti.
Pasak daripada tiang kan harus Anda perhatikan betul ya, dihitung-hitung.
Karena mentang-mentang diskonnya besar langsung semua.
Buat Daniar apa sih yang gak dikasih? Silahkan, ayo.
Oh, saya gini aja, butuh modal.
Butuh modal. Untuk buka bisnis gimana? Oh, kalau modal sih nggak bisa. Tetapi.
Tapi butuh modal pasti karena ini nih fenomena sekarang ini pemirsa, banyak artis yang mulai menggeluti bisnis.
Karena melihat bahwa persaingan di dunia selebritis ini ya sudah mulai semakin apa namanya Padat ya, semakin banyak saingan. Banyak saingan ya.
Sehingga harus mencari ceruk pasar baru dengan cara berbisnis.
Nah, ini juga mereka lakukan demi menjaga keuangan mereka ya.
Kami hadirkan seperti apa sih trik dan juga kiat bahkan strategi mereka untuk bertahan dalam persaingan bisnis artis sekarang ini.
Ini informasinya untuk Anda.
Dunia hiburan yang dinamis membutuhkan wajah baru dan segar untuk menarik minat penontonnya.
Hal ini membuat artis memilih berbisnis untuk bisa mencetak uang, memenuhi kebutuhan masa kini dan akan datang.
Namun kini banyak sekali artis yang terjun berbisnis dan membuat persaingan semakin ketat.
Apalagi dengan tipe produk yang hampir sama.
Seperti pakaian muslim, kuliner kue, dan roti.
Kiki Amalia baru merambah bisnis pakaian setahun yang lalu.
Namun sudah bisa mencetak omset 50 juta rupiah per bulan.
Si pemilik Kiki Amalia mengatakan ia memilih bahan kain lokal dan terjun sendiri memilih dan mengawasi produksinya.
Produk Kiki sering dipakai sebagai wardrobe di sejumlah sinetron.
Termasuk sinetron yang sedang tayang di Malaysia.
Sehingga secara otomatis terbentuk pasar ekspor.
Walaupun ini produk lokal, tapi banyak dicintai oleh masyarakat gitu.
Banyak peminatnya luar biasa.
Jadi aku kalau belanja kain kadang-kadang di Bandung, bolak-balik sebulan 2 kali untuk produksi juga di Bandung.
Karena memang konveksi aku di Bandung.
Rata-rata sebulan sampai 50 juta ya.
Artis cilik Delia Septiani yang menggeluti bisnis pakaian muslim sejak 2 tahun lalu.
Mencetak untung 100 sampai 200 juta per tahun.
Strateginya selain didukung berjualan secara online.
Delia sering ikut pameran di Jabodetabek, Makassar, dan Palembang.
Saat pameran, Delia pun selalu hadir dan ikut berjualan di booth untuk membuat pembelinya senang.
Saya sudah dikenal namanya.
Jadi makanya saya punya brand dengan nama saya sendiri gitu kan.
Kedua, saya pasti mengunjungi booth gitu.
Saya pasti ada di booth gitu kan.
Karena itu juga nilai jual yang plus.
Karena terjun langsung, saya melayani langsung.
Itu membuat customer senang pastinya gitu kan. Jadi.
Dan yang satunya lagi juga adalah mumpung masih dikenal, masih muda, masih ada jalannya, masih ada kesempatan.
Berbeda dengan Kiki dan Delia.
Hendra yang terkenal dari tayangan sitkom berbisnis blode roti Belanda dan ensaimada.
Agar berbeda dengan bisnis kue ala artis yang ramai di daerah belakangan ini.
Dengan harga premium Rp17.000 per satu roti.
Hendra bisa mencetak omset rata-rata 200 juta rupiah per bulan.
Konsep roti Belanda dan zaman dulu itu yang diklaim membuat produknya laku di pasaran.
Jadi mumpung orang masih agak mengenali gitu loh.
Terus kita keluarga semua, istri sama anak suka sama roti.
Akhirnya kita berbisnis.
Kenapa kita bisnis roti? Karena kita suka sama roti gitu loh.
Terus kebetulan saya mengangkat untuk di bisnis saya ini roti.
Saya mengandalkan bluder sama ensaimada.
Pertama, karena bluder itu roti peninggalan dulunya katanya.
Peninggalan Belanda di Jawa Timur.
Namun omset yang besar tersebut tidak lepas dari julukan profesi artis yang mereka sandang.
Hal itu tentu untuk mendukung pemasaran produk yang mereka jual.
Namun semua kembali ke strategi marketing untuk bisa bertahan dalam dunia bisnis.
Desi Aritonang, Jakarta.